Para pengemudi ojek online yang tergabung dalam Gerakan Roda 2 Indonesia atau Garda berunjuk rasa di depan gedung DPR MPR.
Personel polisi dikerahkan untuk mengamankan aksi.
Dalam keterangannya kepada Detikcom, Kabid Humas Polda Metro Jaya,
Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan jumlah peserta aksi diperkirakan sekitar 3.000 orang.
Unjuk rasa digelar dari pukul 10 pagi hingga 6 sore waktu Indonesia Barat.
Para sopir ojek online menuntut pemerintah untuk membuat regulasi yang mengatur keberadaan angkutan online roda 2 dan operator ojek online.
Berikutnya sekitar 500 pengemudi ojek online berunjuk rasa di kantor DPRD dan kantor Gubernur Sumatera Utara Senin pagi.
Mereka menuntut dibuatnya peraturan daerah transportasi online angkutan roda 2.
Dihentikannya perang tarif antar operator dan pemberlakuan moratorium.
Ratusan pengemudi ojek online memulai aksinya dengan pawai mengendarai sepeda motor dari Lapangan Merdeka Medan.
menuju kantor DPRD Sumatera Utara di Jalan Imam Bonjol.
Sepanjang jalan mereka menyerukan persatuan pengemudi online.
Di depan kantor wakil rakyat, mereka berorasi menyuarakan tuntutannya.
Mereka menuntut DPRD Sumatera Utara membuat regulasi transportasi online roda 2.
Dalam bentuk peraturan daerah atau peraturan gubernur Sumatera Utara.
Kecil seperti kami. Maka saya
Pengemudi ojek online juga menuntut dihentikannya perang tarif antar operator transportasi online. Sahabat sekalian untuk
Karena menjadikan pengemudi sebagai korban akibat tarif yang semakin murah.
Pengunjuk rasa juga mendesak diterapkannya moratorium kemudi angkutan online baru.
Karena jumlah pengemudi saat ini sudah membludak dan pendapatan pengemudi terus turun.
Mau menuntut kejelasan hukum, Bang, yang pertama.
Udah itu soal tarif.
Tarif yang lebih rasional.
Karena bonus ini seolah-olah.
Gimana ya, membayangi kita untuk terus, terus, terus.
Ini kita kerja atau dikerjain gitu.
Jadi kita minta yang rasional.
Yang penting kita ini bisa sejahtera gitu, Pak.
Ini kita bertahun-tahun bekerja.
Bertahun-tahun kita ngabdi.
Luna menggambarkan semakin sulitnya kehidupan mereka. Oke, baiklah.
Dan bohai. Pengemudi ojek online menggelar aksi teatrikal.
Bukan saja disudutkan oleh tarif,
Mereka juga kerap diganggu oleh pesanan fiktif.
Aksi unjuk rasa pengemudi online.
Maksimal tiga orang anggota DPRD Sumatera Utara.
Dari fraksi PKS, PAN, dan Hanura.
Wakil rakyat menerima aspirasi mereka.
Dan berjanji membuatkan regulasi.
Yang dapat menjadikan payung hukum dalam bekerja.